Dan kita beralih ke informasi selanjutnya, seorang anak buah kapal ABK Tugboat Charles
Yang disandra kelompok bersenjata Abu Sayyaf di perairan Sulu, Filipina dikabarkan berhasil melarikan diri.
Muhammad Sofian ditemukan warga di area mangrove di Barangay Bual, Filipina.
Beginilah suasana posko keluarga korban penyanderaan kelompok bersenjata Abu Sayyaf.
Di Desa Sungai Lais, Kelurahan Sungai Kapi, Kecamatan Samarinda Ilir, Kalimantan Timur.
Keluarga korban ABK yang disandera Abu Sayyaf harap-harap cemas menanti kabar mengenai nasib anggota keluarganya.
Rabu pagi, Kementerian Luar Negeri Indonesia menerima kabar bebasnya Muhammad Sofyan.
Salah seorang ABK Tugboat Charles yang disandera kelompok Abu Sayyaf sejak 56 hari lalu.
Sofian dikabarkan ditemukan warga mengapung dan tersangkut di jaring nelayan.
Di area mangrove Barangay Bual, Filipina.
Lisna, salah satu kerabat Sofyan, mengucap syukur.
Namun ia mengaku belum berani berbicara banyak.
Karena belum menerima kepastian kabar bebasnya Sofyan dari perusahaan maupun pemerintah.
Humas PT Rusianto Bersaudara M. Taufik yang dihubungi melalui telepon selulernya.
Mengaku belum mendapatkan informasi terkait kaburnya M. Sofyan.
Namun pihaknya mengaku terus melakukan upaya.
Untuk membebaskan para sandera.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengkonfirmasi 11 warga negara Indonesia yang disandera dalam kondisi selamat.
Proses pembebasan sandera sejauh ini belum bisa dilakukan karena masalah kondisi di lapangan yang dinamis.
Akibat terus terjadinya pertempuran antara militer Filipina dan kelompok Abu Sayyaf.
Di lapangan terjadi beberapa kali pertempuran.
Jadi terjadi pengepungan.
Suasana lebih sulit, sangat dinamis dibanding dengan situasi-situasi sebelumnya.
Dan tanpa adanya pengepungan, pertempuran pun situasinya juga sangat sulit.
Sehingga kita perlu lakukan koordinasi.
Tadi saya juga baru saja bicara dengan Panglima untuk koordinasi lagi.
Dan tentunya keselamatan sandera kita menjadi acuan utama.